aduh eh eh ajeh
Ntar gue terseret lagi ke kantor polisi.
Ini urusan bisa panjang nih.
Masa saya dibilang meres, Pak Haji?
Kagak? Ya, Pak Haji bagaimana sih?
Kan Pak Haji sendiri yang bilang.
Minta 10 juta duit damai.
Kalau 100 juta itu namanya meres, Pak Haji.
Memang bener-bener goblok si Mali sama Tarmiji itu.
Bikin berantakan aja rencana kita nih.
Pokoknya Pak Haji.
Saya bener-bener kagak terima nih.
Ini maaf kata nih, kalau ketemu di tengah jalan.
Saya injek batang lehernya tuh orang.
Emangnya siapa sih yang mau diinjek injek, Pak?
Udah sono lu, nggak usah ikut campur.
Astagfirullahaladzim, Abah.
Orang Rum nanya baik-baik juga.
Opi malah kayak gitu.
Ingat ya, Bah, kalau Abah punya masalah.
Abah tuh harus istighfar.
Kalau selama ini.
Suka memfitnah ente.
Hei, Tarmiji.
Lu berani buka mulut, gua bikin nyesel lu.
Maafin kita.
Sing.
Ngapain lu di sini nyari mati lu?
Kalau orang kagak mau, jangan dipaksa-paksa.
Eh, kodok.
Lu jangan ikut campur. Ini bukan urusan lu nih.
Bang Kardun, Haji Muhyiddin.
Sebenarnya ada apa sih?
Si Mali sama Tarmiji itu bukan anak kecil lagi.
Dia udah gede.
Udah biarin aja, lepasin sini.
Saya mau tahu dia mau ngapain.
Lam, lu jangan nambah suasana aja kacau.
Saya itu nggak pernah tuh.
Bikin kacau suasana.
Saya nggak pernah bikin kacau apa apa.
Justru Mali ame Tarmiji yang datang kemari.
Ya pasti mereka udah salah banget deh.
Sampai baru ketemu aja udah langsung berlutut gitu.
Bang Mali, Bang Tarmiji.
Iya pasti nih, gak salah deh dugaan gue.
Pasti ada yang nggak bener.
Si Mali sama Tarmiji memang begitu.
Setahu saya sih.
Orangnya gagah berani.
Makanya jadi pengawal Pak Haji Muhyiddin.
Iya, Pak Haji, Bang Kardun.
Ayah udah kagak mau lagi nanggung dosa akibat perbuatan.
Pak Haji sama Bang Kardun.
Mumpung bulan puasa, bulan baik dan bulan suci.
Jadi tolong jangan halangin niat baik kita ya.
Ini sebenarnya ada apa sih?
Saya sekeluarga jadi kagak ngerti.
Sebetulnya apa sih yang mau diomongin?
Pak Haji Sulam, ayah sama Tarmiji mau ngaku.
Kagak, demi Allah, Pak Haji.
Sebenarnya yang nabrak si Rawun itu.
Iya Ji, ente cuma korban fitnah doang.
Dun, mendingan cepat kita pergi dari sini.
Ente tuh udah salah, belagu lagi.
Eh, ayo kasih tahu ya.
Ente sudah peras aye 10 juta rupiah.
Lu jangan emosi dong.
Pokoknya Pak Haji, mulutnya Tarmiji sama si Mali.
Tapi si Sulam sama keluarganya udah keburu tahu.
Kalau udah lapor ke polisi bagaimana, Pak Haji?
udah deh kau pergi dulu dah
Sama polisi. Udah deh.
Abah mana sih?
Ntar gue terseret lagi ke kantor polisi.
Si Mali sama Tarmiji ini kurang ajar.
Ini urusan bisa panjang nih.
Masa saya dibilang meres, Pak Haji?
Lu merasa meresah.
Ya, Pak Haji bagaimana sih?
Kan Pak Haji sendiri yang bilang.
Minta 10 juta duit damai.
Kalau 100 juta itu namanya meres, Pak Haji.
Memang bener-bener goblok si Mali sama Tarmiji tuh.
Bikin berantakan aja rencana kita nih.
Saya bener-bener kagak terima nih.
Ini maaf kata nih.
Kalau ketemu di tengah jalan.
Saya injek batang lehernya.
Emangnya siapa sih yang mau diinjek injek, Pak?
Udah sono lu.
Nggak usah ikut campur.
Orang Rum nanya baik-baik juga.
Opi malah kayak gitu.
Ingat ya, Bah.
Kalau Abah punya masalah.
Abah tuh harus istighfar.
Gak boleh kayak gitu.
Abah kan lagi puasa.
Lagian matahari juga baru terbit ini, Bah.
Kenapa gue jadi lupa ya?
Udah deh, gua mau nenangin diri gua di dalam dulu ya.
Pak Kardun masih mau di sini?
Kagak, kagak.
Bagaimana caranya biar ngajarin tuh orang biar kapok.
Jadi begitu cerita yang sebenarnya.
Iya, karena kita buru-buru.
Dan kita nggak bertanggung jawab.
Sekarang kan udah jelas lah.
Kalau lu tuh kagak bersalah.
Warga udah nuduh kita yang kagak-kagak.
Sampai kita dikucilin.
Ini semua gara-gara ulah lo pengecut.
Kita berdua emang udah salah banget.
Sama keluarga di sini, Bu Haji.
Kita siap nanggung perbuatan kita berdua.
Pak Haji Sulam mau melakukan apa buat kita berdua.
Asal jangan dilaporin ke polisi ya, Pak Haji.
Lu sadar gak sih?
Lu bilang lu terima hukuman apa pun.
Asal jangan dilaporin polisi begitu?
Ayah takut di penjara.
Ya tapi gue nih udah ngerasain.
Sahur pertama gue itu di dalam penjara.
Lu kan bisa ngerasain gimana enaknya tuh dalam penjara.
Lu kan udah pernah masuk penjara juga kan?
Kagak enak, Ji.
Makanya kita minta kebijaksanaan Pak Haji.
Supaya kita berdua.
Kagak dilaporin polisi ya, Ji.
Enak aja, nggak boleh.
Kalian berdua ini sudah ngerugiin keluarga ini.
Secara material, non material, spiritual, dan jasmani.
Ngerti kagak?
Gara-gara ulah mereka berdua.
Keluarga kita jadi bulan-bulan kebencian warga.
Menurut emak gimana, mak?
Ya udah deh, terserah Bang aja.
Pan yang banyak dirugikan abang.
Mau ke kantor.
Udah telat soalnya.
ya udah deh cing
Berangkat deh.
Ntar kerjaan lu malah mikirin ginian lagi.
Berangkat dulu.
Kalau menurut gue sih, Lam.
Mendingan lo maafin deh nih.
Nying-nying dua ini.
Cing, kok gitu?
Ya mereka kan udah taubat.
Udah ngakuin kesalahannya.